Entah mengapa ya, hal hal seperti itu masih terus terjadi apalagi di dunia olahraga.
Tadi juga kalau kita lihat itu bukan saja hanya oknum yang mengeroyok saja ya yang salah.
Tapi juga di sekitarnya itu juga tidak ada yang membantu ketika korban sudah terjatuh.
Dan bahkan terlihat tampak ya para supporter itu yang berteriak-teriak, rame-ramean.
Begitu di layar kita bisa melihat dengan sangat jelas.
Ya tidak habis pikir bagaimana bisa jadi seperti itu.
Betul sekali, bahkan memang antara Persija ya kita tahu bersama masing-masing fansnya itu kan punya rivalitas yang tinggi, bisa kita katakan demikian.
Bahkan sampai ke pendukung-pendukungnya ada di seluruh Indonesia, bukan hanya di Bandung ataupun Jakarta.
Dan memang sampai saat ini pun kita belum mengetahui secara pasti ya sanksi apa yang diberikan.
Tapi ada beberapa pihak yang kemudian sudah digelandang masuk ke Mapolrestabes Bandung.
Dan kalau misalnya kita melihat lagi beberapa track record dan kejadian juga.
Hal-hal yang terjadi antara fans itu juga bisa mempengaruhi sanksi yang diberikan kepada masing-masing klub loh.
Ada beberapa hal yang sudah terjadi, bahkan mereka dikenai denda untuk klubnya hanya karena fans yang bertindak demikian.
Kita semua marah, kita semua kecewa dengan tindakan biadab seperti yang baru saja kita saksikan.
Nah, oleh karena itu Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan pagi tadi telah mengunjungi rumah duka almarhum Haringga Sirila.
Korban tewas karena dikeroyok oknum supporter sepak bola.
Ya, video kunjungan ini dibagikan lewat fitur stories di akun Instagram Anies Baswedan.
Dalam video terlihat bendera kuning masih dipasang di rumah duka.
Tepatnya di kawasan Cengkareng Timur, Jakarta Barat.
Jenazah almarhum Haringga Sirila yang tengah berada di Rumah Sakit Sartika Asih Bandung.
Rencananya akan dimakamkan hari ini di kampung halamannya di Cirebon, Jawa Barat.